Saat menghadapi ujian akhir, mahasiswa biasanya dihadapkan pada suasana tegang, serius, dan diharuskan berpakaian rapi.
Namun di kampus Institut 10 November Surabaya atau ITS ini, para mahasiswa justru memakai pakaian superhero saat ujian berlangsung.
Bagaimana uniknya ujian ala superhero ini? Berikut liputannya.
Para mahasiswa desain permesinan dan kelistrikan perkapalan di Institut 10 November ITS Surabaya ini tidak sedang berpesta kostum.
Mereka justru tengah bersiap menghadapi salah satu fase terbesar dalam hidup, ujian akhir yang menentukan kelulusan mereka.
Para mahasiswa ini sengaja memakai pakaian unik superhero seperti Batman, Batgirl, Robin Hood, dan Thor, serta masih banyak yang lainnya.
Tujuannya agar mereka tidak tegang.
Frustasi yang ujung-ujungnya bisa menggagalkan ujian akhir.
Dengan memakai pakaian superhero, para mahasiswa ini menjadi lebih santai dan tenang menghadapi ujian.
Soalnya kostumnya ini sewa, jadi nggak terlalu ribet.
Bikin atau gimana gitu, dengan adanya kostum kayak gini seperti ini, jadi kita lebih fun aja, nggak terlalu kaku.
Sebenarnya sih tujuan kita untuk ngelakuin ujian dengan memakai baju superhero ini.
Sebenarnya para dosen tuh pengen kita untuk ada semangat kalau kita tuh bisa untuk melakukan sesuatu.
Jadi pas ujian kita nggak terlalu tegang atau bagaimana.
Sementara para dosen mengapresiasi pemakaian kostum superhero mahasiswanya.
Hal ini dilakukan agar mahasiswa memiliki semangat khas superhero yang kostumnya mereka pakai.
Ini sebenarnya dulu kira-kira 5 tahun yang lalu lebih.
Ini justru merupakan hukuman.
Karena dulu banyak yang gagal menyelesaikan satu semester.
Supaya tidak gagal, dulu sejarahnya kita kasih hukuman berpakaian yang lain.
Setelah ujian selesai, kini mahasiswa berharap mereka bisa mendapat nilai bagus dan lulus dengan memuaskan.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya.